Harusnya daripada itu kan kalau misalnya ada elektronik seperti handphone ataupun TV itu kan supaya napi-napinya itu kan atau warga binaannya tidak bosan.
Daripada bosan mendingan ngelukis mural-mural ini ya, Asian Games kan harus merayakan Asian Games di mana-mana.
Jadi ramai begitu ya suasananya juga sampai ke lapas.
Tapi kalau misalnya kita ingat gabut yang Setya Novanto begitu divonis, diwawancara dia mengatakan begini.
Bukan di penjara, tapi masuk ke pesantren ya, karena suasananya bukan seperti suasana di penjara ataupun lapas ya.
Ada TV, rice cooker, sampai handphone bisa berkomunikasi dengan masyarakat.
Dan juga mungkin dalam artian bisa dibina.
Nah, seperti aktor senior Tio Pakusadewo yang kemudian dijatuhkan hukuman 9 bulan penjara.
Atau bahasa Setia Novanto di 9 bulan di pesantren narkotika atas kasus narkotika yang menjeratnya.
Ya, Tio dan keluarga bersyukur karena majelis hakim mengizinkan Tio menghabiskan sisa waktu hukumannya dengan rehabilitasi.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana penyalahgunaan narkotika golongan 1 bagi dirinya sendiri.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 9 bulan.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis 9 bulan penjara terhadap aktor senior Irwan Susetyo alias Tio Pakusadewo.
Tio pun diperbolehkan menjalani rehabilitasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur selama 6 bulan.
Rasa syukur Tio sampaikan.
Usai menjalani sidang putusan Selasa siang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tio ditangkap polisi di kediamannya di kawasan Ampera, Jakarta Selatan pada Desember 2017.
Saat digeledah, polisi menemukan tiga bungkus narkoba.
Jenis sabu dengan berat sekitar 1,06 gram serta sebuah alat isap sabu atau bong.
Dilansir dari cnnindonesia.com, kuasa hukum Tio Pakusadewo menyatakan tidak akan mengajukan banding terhadap vonis Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.